Apresiasi setinggi-tingginya kepada insan perfilman nasional.
Mungkin hal itu juga yang diberikan Festival Film Indonesia.
Kepada seluruh pekerja seni dalam industri film.
Tahun ini FFI berusaha untuk mendorong pekerja seni khususnya perempuan.
Untuk ikut membawa kemajuan bagi ekosistem perfilman tanah air.
Dan langsung saja kita ngobrol-ngobrol dengan perwakilan dari Festival Film Indonesia.
Bergabung bersama kami melalui sambungan telepon ada Garin Nugroho.
Ketua Bidang Penjurian Festival Film Indonesia.
Halo Mas Garin, selamat malam.
Dan juga bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom ada Cut Mini.
Hai Puspa, selamat malam.
Selamat malam semuanya.
Mungkin saya ke Mas Garing terlebih dahulu.
Mas Garin, ini kita untuk merefleksikan Hari Film Nasional.
Sebagai perayaan para pekerja di industri film.
Bagaimana seorang Garin Nugroho melihat perkembangan?
Dan juga dilema terhadap perfilman tanah air sejauh ini?
Ya, kalau kita lihat perkembangan pasca reformasi ya.
Kita mempunyai suatu perkembangan luar biasa.
Karena dalam baik jumlah produksi film-film populer.
atau industri mencapai jumlah yang pernah mencapai satu ratus sembilan belas satu ratus dua puluh
Dan timbulnya film-film yang disebut film-film seni.
Atau film-film personal yang meraih berbagai penghargaan di internasional.
Edwin atau karya Kamila Andini di yang terakhir ini juga meraih di.
Masuk ke kompetisi penuh di Berlin yang belum pernah tercapai oleh sosok perempuan.
Dan bahkan Laura Basuki meraih supporting untuk Silver Beer.
Jadi ada perkembangan antara industri dan karya personal, keseimbangan itu.
Tetapi kemudian tantangannya adalah di pandemi ini kan.
2 tahun pandemi, kultur menonton dalam rumah.
Tentu harus dibangun kembali untuk mencoba keluar rumah.
Kita mengalami dua fase ya, Delta dan Omicron.
Karena itu FFI menggali tema-tema yang sesuai dengan apa yang disebut ekosistem baru.
Yaitu dengan memberi ruang pada media baru.
Tidak saja pada karya karya di bioskop, tapi juga di media baru.
Oke, kalau Mbak Mini seperti apa?
Di mata seorang Cut Mini sebagai aktris atau pekerja seni wanita.
Melihat perkembangannya terhadap aktris.
Atau artis perempuan, aktor perempuan.
Bagaimana perkembangan dan juga dilema di perfilman ini?
Perkembangan kalau untuk film kita pastinya sudah lumayan.
Bukan sudah lumayan lagi ya, sudah berkembang sekali.
Dari yang tadinya tidak membuat sesuatu.
Akhirnya bisa menghasilkan sesuatu sampai akhirnya yang tadinya kita tidak punya film.
Sampai akhirnya kita punya film.
Sampai akhirnya seperti sekarang ini.
Kita juga sudah sempat merasakan kekurangan kru, kekurangan alat, kekurangan pemain.
Karena semua pemain pada sibuk di PH masing-masing bekerja apa segala macam.
Begitulah industri perfilman beberapa tahun lalu sebelum adanya pandemi.
Tapi begitu adanya pandemi ya emang sekarang tergerak agak tidur sesaat.
Tapi ya kita berusaha untuk membangunkan kembali dengan karya-karyanya.
Untuk kayak pemain-pemain wanitanya ya emang sebenarnya udah bisa dikatakan banyak sekali.
Pemain-pemain wanita yang berkontribusi untuk perfilman Indonesia.
Begitu juga untuk para sutradaranya.
Sutradara untuk wanita juga sudah banyak sekali untuk sekarang ini.
Bahkan yang muda-muda pun sudah menunjukkan karya-karya hebatnya sampai ke dunia luar.
Oke, kalau berbicara soal kontribusi perempuan.
Dalam industri perfilman, Mbak Mini, kita tahu tema tahun ini dari FFI adalah.
Perempuan, Citra, Karya, dan Karsa.
Sebagai duta FFI, bagaimana melihat kontribusi perempuan?
Apakah sudah cukup dihormati oleh para laki-laki terhadap tugas dan tanggung jawab yang diemban dalam industri ini?
Sebenarnya untuk dihormati kita emang harus selalu saling menghormati antara perempuan dan juga pria.
Kita bekerja di dalam satu industri yang ingin menghasilkan sebuah karya.
Yang baik untuk ditonton oleh semua pencinta film Indonesia, khususnya yang ada di Indonesia.
Dan juga syukur-syukur kita bisa membawa film ini keluar untuk mendapatkan apresiasi di sana.
Makanya kita bekerja dalam tim yang harus solid.
Untuk perempuan juga sebenarnya dalam satu produksi juga udah sangat dihormati oleh pihak laki-laki.
Karena kita bekerja sama.
Kalau misalnya sutradaranya perempuan.
Bisa juga DOP-nya itu seorang laki-laki.
Dan DOP ini juga sangat mendengarkan permintaan dari sutradara ini sendiri.
Jadi memang sudah menjadi satu kesatuan, tidak akan mungkin BOP itu bekerja sendiri.
Sutradara itu bekerja sendiri.
Kita memang harus satu tim gitu.
Jadi penghormatan itu dalam sebuah karya sangat penting.
Dari pemain, kru, sutradara, dan juga para pendukung lainnya.
Kita saling memberikan.
Memberikan suasana yang baik, yang sehat dalam sebuah produksi.
Sehingga menghasilkan hasil yang baik untuk ditonton oleh masyarakat Indonesia ataupun yang ada di luar sana.
Artinya dengan berkembangnya zaman tidak dipandang sebelah mata lagi ya para pekerja seni wanita ini di industri perfilman.
Saya mungkin bisa kembali ke Mas Garin.
Mas Garin tadi sempat mention juga soal harus bisa adaptasi dengan perkembangan media baru.
Nah, sebetulnya apa sih yang dibutuhkan untuk filmmaker?
Bisa bersaing dengan karya karya dari luar.
Karena kita tahu sekarang kita duduk di rumah, nonton TV, nonton streaming.
Mungkin harus berkompetisi dengan banyak sekali karya dari luar.
Ya, ini adalah era transisi yang besar ya.
Karena kalau dulu kita mau mengedarkan film ke luar negeri.
Kita membawa film kita, data kita ke bioskop dan susah.
Susah sekali karena memerlukan suatu manajerial global yang berat.
Tapi dengan adanya internet, segala-galanya interkonektivitas.
Dengan internet, maka sebuah karya bisa diedarkan keliling dunia.
Tanpa sebuah manajemen fisik yang langsung seperti di bioskop dan sebagainya.
Maka sebenarnya satu perubahan yang besar.
Penonton Indonesia akan mengalami perpustakaan film-film dari dunia global.
Dari Korea, dari Amerika Latin, dan berbagai negara.
Bahkan dari Turki dan negara-negara yang belum pernah jarang dilihat di bioskop.
Bisa dilihat di televisi, laptop atau handphone.
Lewat internet dari OTT OTT, baik OTT global maupun OTT lokal, over the top ya.
Di sisi lain sebetulnya itu menjadi ruang kesempatan besar.
Agar karya-karya kita bisa diedarkan ke luar negeri.
Dengan segala galanya lewat interkonektivitas internet ini.
Nah, contohnya lah kita bisa nonton.
Dia memasarkan lewat OTT yang bisa diakses di laptop, handphone, maupun di televisi.
Tetapi pada titik tertentu ada kompetisi pada kualitas untuk menjadi global.
Rata-rata karya-karya Indonesia yang diputar di OTT global masih bersifat regional.
Tidak diputar internasional, hanya satu dua aja yang diputar internasional.
Jadi kesempatan pasar yang lebar lewat internet ini harus disertai.
Kemampuan produksi yang kualitasnya global.
Ruangnya luas sekali, besar sekali, dan ada di depan kita.
Tetapi harus dikembalikan pada kemampuan karya kita.
Yang sebagian sudah mulai muncul.
Internasional, tidak regional siarannya.
Tapi perlu suatu proses kerja adaptasi yang cukup banyak.
Oke, dengan luasnya ruang dan juga perkembangan teknologi.
Yang semakin membuat industri ini kompetitif begitu.
Harus ada dorongan termasuk juga dari pemerintah yang bisa mendorong.
Supaya kualitasnya lebih bagus lagi, lebih baik lagi.
Termasuk dengan FFI ya, juga bisa mendorong atau menginspirasi.
Paling tidak supaya bisa lebih memiliki nilai lebih lah.
Untuk film film Indonesia di mata internasional.
Karena waktu kita terbatas, mohon maaf Mas Garin.
Seru sekali perbincangannya, tapi mungkin nanti kita bahas lagi kali ya.
Bisa bahas lagi soal FFI ke depannya seperti apa.
Mas Garin Nugroho, Ketua Bidang Penjurian FFI.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Mbak Mini, Cut Mini, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Connected. Selamat malam, salam sehat.
Salam sehat semuanya.